Saya sangat tahu dari tadi mama sangat ketakutan.
Apa pun yang mama minta.
Tidak akan merubah keputusan saya dan Anda.
Oh ya, tadi Elsa nelfon aku, tapi nggak aku jawab.
Mama ngasih tau Elsa ya?
Kalau aku sama Mas Al bawa papa ke sini.
Pas kebetulan Elsa telepon dan.
Atau mama memang nyuruh Elsa kali ya?
Untuk gagalin rencana aku sama Mas Al.
Mama terlalu cemas sama kesehatannya papa.
mama terlalu cuman sama kesehatannya papa
udah mama tenang aja
Papa ada di tangan dokter yang handal.
Semua akan baik-baik aja kok.
Udah anterin saya ke sini.
Kok sakit dikit tapi.
Kamu kenapa bisa sampai babak belur sih?
Itu dia, saya juga nggak tahu.
Tadi saya dapat surat.
Terus isinya tuh saya diminta untuk masuk ke toilet.
Pas saya sampai toilet.
Tiba-tiba ada empat orang yang keroyok saya.
Saya juga gak tahu.
Tapi kamu kenal gak sama orang-orang itu?
Gak kenal. Aneh ya.
Emang, tapi siapa ya?
Sebentar ya, saya angkat telepon dulu.
Hai, Mbak Jenny.
Saya udah sampai nih.
Iya, Pak Andre, maaf sekali.
Ini saya lagi ada sedikit masalah.
Saya akan ada di sana agak telat sedikit.
Gak apa-apa ya, Pak?
Saya tunggu ya.
Oke, terima kasih ya, Pak.
Kita udah ditungguin.
Jalan sekarang aja ya.
Semoga gue belum terlambat.
Gue harus cegah Mbak Andin kasih tahu semuanya ke papa.
Selamat siang, Bu.
Ini saya mau tanya ruang rawat atas nama Bapak.
Surya Lesmana di mana ya?
Sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Mas Surya sedang jalani pemeriksaan dan akan dirawat di ruang VVIP 2.
Oke, oke. Makasih banyak ya.
Kalau begitu saya pamit, Pak.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Sama-sama, saya juga nanti akan segera kirimkan revisinya ya.
Kalau gitu sampai ketemu.
Walaupun aku berusaha untuk percaya sama Elsa.
Ada sesuatu yang bikin aku.
Selalu aja ragu.
Aku kan belum ngecek.
Di saat aku sudah punya harapan.
aku sudah merasa
Kalau hubungan kita semakin baik.
Semakin merasakan kebahagiaan.
Malah justru sekarang.
Kamu bikin aku menjadi ragu lagi.
Sampai kapan harus kayak begini?
Gini.
apa yang akan berhasil
Kamu udah bohongin aku lagi, Elsa.
Kamu benar-benar udah berbohong.
Gak usah basa-basi.
Saya tunggu Anda di Taman Natuna sekarang.
Semakin lo gak percaya sama istri lo sendiri.
Lo semakin masuk dalam permainan gue.
Dan pada akhirnya,
Lo dan Elsa bakal berpisah.
Lo berdua tuh mau apa sih?
Lo mau jual cerita ke papa?
Lo mau bikin papa kita meninggal?
Lo mau bunuh dia?
Keterlaluan tau gak lo, Mbak?
Suaranya dikecilin dong.
Ini kita lagi di rumah sakit, sayang.
ya biarin aja mah

aku mau ke rumah sakit

aku mau ke rumah sakit
aku mau ke rumah sakit

aku mau ke rumah sakit